Abramovich mengaku akan mendirikan yayasan amal untuk menampung dana hasil penjualan klub asal London yang dibelinya 19 tahun silam.
Bahwa mungkin juga sistem dari respons terhadap kekerasan berbasis gender ini.
Ini kapan di setupnya Pak Hamam?
Manyu untuk SBS Bahasa Indonesia. Sukai, berbagi, komentar.
Kalau tadi Mbak Mei udah sebut salah satu lokasinya itu di Nusa Tenggara Timur, di Pulau Sumba.